Di tengah pandemi virus corona atau COVID-19 yang juga terjadi di Sulawesi Selatan,
Tim gugus COVID Provinsi Sulsel menyesalkan rendahnya kedisiplinan warga dalam pembatasan sosial.
Terutama masih banyaknya masjid yang masih mengadakan sholat taraweh berjamaah.
Yang dikhawatirkan akan memperparah penularan virus corona di Sulawesi Selatan.
Meski telah diperketat, sejumlah masjid di Sulawesi Selatan ditemukan masih melaksanakan kegiatan sholat sunat taraweh.
Seperti yang terjadi di Kota Parepare, Sulawesi Selatan dan Kota Makassar.
Ibadah sunnah yang biasa di bulan Ramadan ini bahkan dihadiri puluhan warga.
Sebagian lainnya melakukan secara sembunyi-sembunyi dengan mematikan lampu saat sholat taraweh berlangsung.
Bahkan puluhan warga yang kesal dengan penutupan sementara kegiatan beribadah masjid وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية
Sempat bersitegang dengan tim gabungan setempat.
Kurangnya pemahaman warga ini disesalkan dalam rapat evaluasi tim gugus COVID-19.
Yang diadakan Senin siang. Kalau kedisiplinan kita bisa jaga, insya Allah. Ya, termasuk beberapa masjid-masjid ya yang masih melaksanakan salat tarawih. Ini karena ketidakpahaman saja, padahal kita udah berbusa-busa.
Melakukan sosialisasi. Saya daerah kami ini masih hijau, Pak, belum ada.
Positif, belum ada apa-apa. Ini bukan soal ada positif atau tidak.
Kalau sementara tarawih, Pak, tiba-tiba ada orang yang singgah sholat.
Padahal orang itu positif, dia bisa menularkan satu masjid, Pak.